Ribuan kemasan air Zam-Zam dari Arab Saudi secara bertahap tiba di embarkasi Solo Kamis sore.
Air Zam-Zam ini disimpan sementara di Gedung Madinah, Asrama Haji Donohudan, Boyolali, Jawa Tengah.
Petugas penyelenggara ibadah haji PPIH Embarkasi Solo menyiapkan jatah air zam-zam sebagai buah tangan wajib para jemaah haji.
Petugas memastikan jemaah haji akan mendapatkan air zam-zam ini sepulang dari Arab Saudi.
Setiap orang nantinya mendapatkan satu kemasan galon yang berisi 5 liter air.
Paket air Zam-Zam akan didistribusikan ke daerah-daerah menggunakan armada milik Kemenag kabupaten dan kota.
Saat ini PPIH Embarkasi Solo telah menerima 29.637 galon air zam-zam.
Di mana 27.307 galon telah didistribusikan ke daerah secara bertahap.
Itu sudah mendapatkan haknya air Zam-Zam.
Liter dan itu dirasa cukup ya untuk oleh-oleh lah buat para jemaah haji.
Sehingga pada saat nanti jemaah haji sudah di Arab Saudi,
Tidak perlu lagi berupaya membawa air zam-zam dalam bentuk kemasan dari bekas air mineral atau sebagainya.
Yang nanti dimasukkan ke koper bagasi maupun di koper tenteng.
Karena hal itu akan sangat bertentangan dengan regulasi penerbangan.
Pembagian ini dilakukan untuk memudahkan.
Jemaah agar tidak membawa sendiri air zam-zam dari Tanah Suci.
Apalagi kini sudah ada aturan penerbangan yang melarang jemaah haji membawa air zam-zam dalam jumlah berlebihan.
Dengan pendistribusian oleh PPIH, jemaah haji diimbau tidak perlu khawatir tidak bisa mendapatkan air zam-zam.